Menjelang hari penyoblosan, tetangga saya mendapat lagi amplop berisi uang Rp50.000.
Saya melihat aja Pak, tetangga-tetangga tuh yang nggak rahasia umum lagi tuh Pak.
Ini di pengadilan, Pak, kalau keterangan begitu nanti nggak bisa dipakai. Iya, Pak. Ah, iya. Ah, iya.
Jadi yang membagikan langsung Kepling, tapi Kepling tidak lagi singgah ke rumah saya.
Demikianlah yang saya sampaikan ini, saya siap disumpah.
Iya, menurut agama saya, kepercayaan saya, agama saya, Pak.
Tapi Bapak tetap nggak mau menyampaikan tuh nama tetangga itu?
Tetangga menyampaikan, tetangga itu enggak apa Pak ya.
Ramadhani yang terima amplop itu?
Ada keterangannya untuk apa itu uang itu?
Bukan yang amplop 50 ribu itu ada penjelasan dari Ramadhani tidak ini.
Ada tidak penjelasan dari Ramadhaninya?
Pemohon silakan kalau akan.
Baik, saya persilahkan kawan-kawan yang hendak mendalami ini sesuai dengan tugasnya masing-masing.
Facebook Bupati Labuan Batu yang mulia.
Tapi kalau yang dengar di lapangan saya tidak dengar yang mulia.
Tapi di Facebook itu ada yang mulia.
Di Facebook itu oke gas nomor 2 paling pas.
Ini yang saudara dengar sendiri atau dari
Tapi di video mana tadi kata-kata itu?
Oke gas, oke gas, tambah dua torang gas.
Tidak seperti yang saksi sampaikan tadi.
Tapi nggak apa-apa, nanti kan kami yang menilai itu.
Ya, yang mulai tadi di Facebook pribadi Bupati.
Di situ disebutkan, itu captionnya.
Oke gas, nomor 2 paling pas, kata Bupati Labuhanbatu Utara.
Di mana video itu isinya semua ASN yang mulia.
Kepala desa, pejabat di lingkungan pemerintah Kabupaten Labuhan Batu Utara.
Terus saudara waktu itu ada tindakan apa yang dilakukan?
Terus terang aja saya tidak mengambil tindakan apa apa yang mulia.
Saya hanya mengambil informasi saja.
Saya tidak melaksanakan pengaduan ke Bawaslu dikarenakan.
Apa namanya, terus terang saja saya kurang percaya yang mulia dengan Bawaslu itu sendiri.
Karena tidak beberapa pengaduan tidak ada yang ditindaklanjuti oleh Bawaslu.
Saya praktekkan ya, sebentar ya, saya berdiri ya.
Kan orang itu berbaris semua, berbaris.
Di depan rumah, di ketua RT, Pak Camatnya di depan.
Yang di sininya kepala desa, yang di sininya tokoh masyarakat, yang ke satunya.
Itu yang mimpin yelnya itu orang sekretariat PPS.
Kami relawan Iing siap untuk memenangkan Prabowo Gibran satu putaran.
Camat HP-nya di sini dipegang.
Besoknya kan saya lapor ke Panwas.
Ada buktinya, bukti saya laporannya saya udah berikan ke tim hukum saya.
Bukan, Pak Mehmet nggak dokumentasikan.
Termasuk itu videonya ada, sudah saya serahkan ke tim hukum saya.
Sudah jadi bagian dari alat bukti, Pak?
Jangan banyak pertanyaan yang berbulat-bulat nanti yang lain.
Selain daripada yang ada yang saya alami, yang saya lihat. Iya.
Enggak ditanya lagi, nanti ditanya yang lain.